Inilah detik-detik terjadinya kecelakaan maut di lampu merah exit Tol Bawen, Kabupaten Semarang, Sabtu malam.
Kecelakaan maut ini melibatkan satu truk tronton, 4 mobil, dan 9 sepeda motor.
Kejadian ini bermula saat truk tronton bernopol AD 8911 IA.
Yang dikemudikan Agus Rianto warga Klepu, Donorejo, Pacitan, Jawa Timur.
Melaju dari arah Semarang menuju Solo.
Sesampainya di lokasi kejadian yang merupakan jalan turunan,
Rem truk diduga tidak berfungsi sehingga melaju dengan kencang.
Meski sempat memberikan peringatan dengan membunyikan klakson panjang,
Banyak kendaraan yang masih berhenti karena lampu lalu lintas dalam posisi lampu merah.
Kecelakaan pun tidak terhindarkan.
Klakson panjang, memang dari truknya itu memang ada suara klakson panjang gitu.
Tapi mau menghindar gimana karena kan posisi lampu merah juga kendaraan di depan rame kan.
Dalam peristiwa ini, 4 korban meninggal dunia.
Tiga di lokasi kejadian dan satu setelah sempat menjalani perawatan di rumah sakit.
Selain itu terdapat 7 korban luka berat dan 11 korban luka ringan.
Satu korban meninggal yaitu Rudi Oki Chandra dan Aditya Dwiki Hartanto warga Pabelan, Kabupaten Semarang.
Sedangkan dua korban meninggal lain belum diketahui identitasnya.
Saya mendapatkan informasi bahwa tadi di awal ada 3 orang meninggal.
Ternyata ada bertambah satu meninggal di rumah sakit.
Jadi total yang meninggal ada 4 orang.
Guna kepentingan penyelidikan dan mengetahui penyebab pasti kecelakaan,
Sopir dan kernet truk saat ini masih diamankan untuk dimintai keterangan di kantor Satuan Lalu Lintas Ambarawa.
Ardi Widodo, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.